Memanfaatkan aliran sungai yang berasal dari Pegunungan Welirang, warga desa Sajen Pacet Mojokerto.
Mendirikan tempat wisata water tubing untuk anak-anak.
Arus yang deras serta medan yang tidak terlalu terjal membuat lokasi ini cocok untuk anak-anak menguji adrenalin.
Bagaimana serunya? Berikut liputannya.
Dengan memanfaatkan aliran Sungai Kromong dari Pegunungan Welirang di Desa Sajen, Pacet Mojokerto, orang tua dan anak-anak bisa bermain water tubing.
Mereka bisa menikmati derasnya arus sungai dan menikmati pemandangan alam sekitarnya.
Meski sungai tergolong kecil, namun peralatan yang digunakan memenuhi standar keamanan seperti rompi apung dan helm pengaman.
Untuk menuju tempat start, peserta harus berjalan kaki menuju hulu sungai yang akan diarungi.
Sambil berjalan, pengunjung bisa menikmati pemandangan alam pegunungan yang masih asli dan sejuk.
Setelah sampai titik hulu sungai, peserta pun siap meluncur dengan menggunakan ban yang sudah dimodifikasi.
Banyak gelombang air dan bebatuan di sepanjang aliran sungai membuat peserta sangat menikmati water tubing ini.
Dengan udara yang sejuk dan air yang masih sangat jernih, juga rintangan sepanjang aliran sungai yang menantang.
Membuat peserta yang mayoritas anak-anak sangat senang.
Terus takutlah dingin.
Terus untuk rintangannya di sungai gimana?
Ada banyak gelombangnya, banyak batu-batu.
Baru pertama kali. Heeh.
Seru. Seru. Takut. Dingin banget airnya.
Kelebihan water tubing yang memanfaatkan aliran Sungai Kromong ini sangat berguna untuk melatih mental dan kemandirian anak.
Karena sungai yang dimanfaatkan sangat sederhana dan tidak sampai membahayakan.
Membahayakan anak-anak.
Kita memanfaatkan apa yang ada di desa kami.
Nah, adanya sungai ini kami bersama teman-teman ingin menggali.
Supaya ada nilai lebih, ada manfaat, ada pemberdayaan.
Di libur akhir pekan, water tubing Sungai Kromong ini banyak didatangi wisatawan.
Baik dari Surabaya, Sidoarjo, dan Mojokerto sendiri.